Nah, tetapi bicara tentang budaya ini juga ada yang menarik nih.
Kalau kemarin kita sempat barangkali ya menonton video tentang orang Jepang yang membungkukkan badan untuk berterima kasih saat menyeberang jalan.
Nah, kemudian ini ditiru nih oleh puluhan siswa SD di Solo menirukan aksi yang serupa.
Ya, mereka menundukkan kepala dan mengucapkan terima kasih kepada pengendara di Jalan Slamet Riyadi, Solo, Jawa Tengah yang berhenti di lampu lalu lintas.
Aksi ini menjadi cara untuk mengajarkan toleransi di jalan raya.
Sekitar 50 siswa sekolah dasar Bramontakan, Banjarsari, Solo, pada Kamis pagi tidak berada di dalam ruang sekolah untuk belajar.
Namun, berada di Jalan Slamet Riyadi, Kota Solo yang merupakan jalur utama di kota ini.
Kenapa mereka tidak belajar di dalam ruangan, tapi malah di jalan besar yang ramai oleh kendaraan?
Rupanya, anak-anak ini sedang belajar mengenai toleransi di jalan raya.
Yang saat ini rasanya sudah banyak ditinggalkan orang Indonesia, apalagi di perkotaan besar.
Anak-anak sekolah dasar ini akan belajar memberi.
Hormat kepada para pengguna kendaraan bermotor yang berhenti tepat di belakang marka jalan.
Kegiatan ini terinspirasi sebuah tayangan video di negara Jepang.
Mereka ingin mempraktekkan sekaligus mempelajari makna toleransi di dalamnya.
Pengenalan tentang disiplin berlalu lintas, anak-anak diajari untuk menyeberang jalan lewat zebra cross agar anak tertib berlalu lintas.
Apa Ibu, dengan cara apa?
Ya, dengan cara mengucapkan terima kasih kepada pengendara karena sudah memberi jalan dan kesempatan untuk anak-anak menyeberang.
Sementara bagi masyarakat umum, mengajarkan anak-anak sikap toleransi seperti ini sangatlah bagus.
Diutamakan, tapi ya melalui apa itu?
Ada lampu diatur dari pemerintah itu kan supaya tertib dan.
Kalau menyeberang bisa lancar dan enak.
Dalam video yang dicontohkan itu, tampak penyeberang jalan di Jepang membungkuk, memberi ucapan terima kasih kepada pengendara kendaraan yang berhenti.
Ya, terima kasih.
Makasih, Dania.
Tapi harus gini.
Ada unsur Indonesianya ntar gini.
Apa namanya, kadang-kadang kita memang harus belajar banyak dari budaya orang ya.
Tidak melulu bahwa artinya kita harus anti terhadap penetrasi budaya lain kalau tidak positif.
Kalau positif sih bagus seperti di Jepang tadi itu, artinya dari kecil mengajarkan tentang bagaimana toleransi terhadap para pengguna jalan.
Plus juga tadi yang bisa diambil dari berita barusan adalah mengajarkan anak betul-betul merasakan eksperimennya secara langsung ya.
Jadi bukan cuma teori, prakteknya juga langsung dilakukan supaya mereka oh mengerti betul apa yang sebetulnya diajarkan.
Pada saat itu.
Jadi kita apresiasilah kepada guru-guru di Solo tadi itu ya.
Yang mengajarkan anaknya untuk mengerti tentang budaya sopan santun di jalanan.